Dalam peluncuran uang rupiah baru pada 19 Desember kemarin.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo secara terang-terangan.
Meminta dukungan pemerintah atas program redenominasi.
Atau penyederhanaan nilai mata uang.
Sayang, permintaan Gubernur BI langsung dijawab Presiden Joko Widodo.
Bahwa kebijakan RUU redenominasi belum akan masuk program legislasi nasional.
Ataupun Prolegnas.
Lalu muncul pertanyaan, apa urgensinya redenominasi bagi Indonesia?
Bagaimana kisah sukses dan juga gagal redenominasi di belahan dunia? Basa-basi redenominasi, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat dulu sebenarnya.

Lalu apa sebenarnya manfaatnya?
Apa tujuannya Bank Sentral ingin kita melakukan redenominasi?
Saya mulai dari mengurangi tingkat inflasi.
Sebenarnya mengurangi tingkat inflasi ini tergantung suasananya ya.
Ataupun juga kondisi fundamental ekonominya.
Apabila kita memang sudah terjadi hiperinflasi misalnya.
Indonesia pernah mengalami hiperinflasi bahkan lebih dari 1000% misalnya pada tahun 1960-an.
Tapi memang ketika itu berhasil kita bisa menekan inflasi.
Ketika kita gagal, itu akan beresiko juga justru menaikkan inflasi lebih besar dari yang dialami sekarang ini.
Jadi itu memang harus ada hitung-hitungan yang cukup matang.
Kemudian juga harus ada kajian-kajian yang mendalam dampaknya seperti apa.
Lalu kemudian akan meningkatkan kredibilitas mata uang.
Apa sih maksudnya meningkatkan kredibilitas mata uang?
Jadi kalau misalnya dibandingkan dengan dolar nih.
Misalnya 1 dolar saat ini 13.000 gitu misalnya.
Ini per dolar Amerika misalnya.
Kan ini banyak ya.
Kesannya kalau misalnya kita kurangi nolnya 3 misalnya.
Jadi 13 rupiah.
Per dolar Amerika.
Itulah yang maksudnya meningkatkan kredibilitas.
Bahwa kita tuh nggak kebanyakan nol.
Kita tuh menyebut 13 miliar harga rumah.
2 miliar itu biasa kalau misalnya kita ngobrol ke teman kita yang di luar.
Harganya 2 miliar.
Karena buat mereka 2 miliar itu kan sudah ditriliunkan kan.
Jadi sudah sangat besar.
Itulah yang dimaksud dengan kredibilitas mata uang.
Lalu kemudian adalah untuk stabilitas perekonomian.
Sekali lagi saya katakan, ketika itu berhasil, itu akan sangat bermanfaat besar.
Untuk stabilitas perekonomian.
Kemudian adalah menyederhanakan jumlah digit.
Ini yang paling dasar adalah ini.
Mengapa ini penting?
Karena kalau kita buat laporan ekonomi, kalau cash flow itu kan ada debit dan kredit ya.
Dan kalau misalnya
Biasanya harus kita sebutkan misalnya 100 miliar nolnya aja tuh ada 9 ya.
Anda bayangkan banyak banget gitu.
Tapi begitu nanti dilakukan redenominasi itu akan hilang tiga.
Ya lumayan lah terlihat tercatat 100 juta gitu misalnya.
Jadi itu hanya untuk menyederhanakan jumlah digit.
Dan meningkatkan kredibilitas mata uang.
Tapi juga harus berhati-hati karena ada inflasi bisa jadi bumerang juga ketika implementasinya kita tidak bisa mengawasi dengan sempurna.
Selanjutnya adalah ada negara-negara yang pernah melakukan redominasi dengan nilai paling besar.
Jadi kalau tadi kita wacanakan adalah misalnya uang yang saya pegang itu dipangkas nolnya di belakangnya 3.
Tiga nolnya itu redenominasi misalnya seperti itu.
Tapi ternyata ada beberapa negara di dunia yang melakukan bahkan hitungan juta.
Nolnya 6 kali dipangkas itu karena mereka ingin menyederhanakan nilainya, kemudian mereka bukan pemotongan ya, itu bukan sanering.
Jadi ini adalah redenominasi.
Redenominasi itu hanya memangkas 0 3 kali tanpa mengurangi, jadi dia tidak mengurangi nilai.
Ya, jadi tidak sama dengan pengurangan nilai.
Kita lihat Turki misalnya.
Ini Turki salah satu kisah sukses ya untuk melakukan redominasi.
Turki pada tahun 2005 memangkas 6 digit mata uangnya.
Kemudian Georgia pada tahun 1995 juga 6 digit.
kemudian angola pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kemudian Bolivia juga sama.
Dan Peru pada tahun 1991 juga memangkas 6 digit.
Jadi mereka memang benar-benar butuh untuk melakukan redenominasi.
Kita berbalik, kita berkaca pada negara kita, sudah butuhkah kita dengan redenominasi?
Dan kalaupun sudah butuh, berapa banyak yang akan dipangkas nolnya?
Jadi itu harus ada hitung-hitungan secara ilmiah ya dan bisa dipertanggungjawabkan.
Lalu ini adalah sukses dan gagal.
Ini tadi yang kita bahas.
Mengapa ini penting?
Penting karena kita harus belajar dari kegagalan dan juga kesuksesan.
Tapi yang berhasil harus menjadi salah satu refleksi dan contoh ketika kita nanti sepakat untuk melakukan redenominasi.
Kita lihat yang sukses ada beberapa.
Jadi ada beberapa negara yang kami sampel.
Yang kami ambil sampel dari Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat yang berhasil ada 5, tapi yang gagal juga tidak sedikit.
Indonesia tercatat fakta sejarah menyatakan kita pernah gagal melakukan redenominasi.
Jadi Indonesia itu pernah dua kali.
Kita pernah melakukan sanering, kita pernah juga melakukan redenominasi.
Saya terlebih dahulu ke yang sukses.
Kita lihat ada Polandia, kemudian ada Ukraina, kemudian ada Rumania, Brasil dan juga Turki.
Turki dan Brazil misalnya.
Turki ini sukses ya.
Dia berhasil memperbaiki inflasi, dia memperbaiki pertumbuhan ekonominya.
Dan tidak hanya itu bahwa mereka juga berhasil memperbaiki fundamental ekonominya loh.
Dengan melakukan redenominasi.
dua ribu lima dia melakukan redenominasi dan dia sukses
Meskipun saat ini kita tahu bahwa kondisi geopolitik di Turki juga sedang tidak begitu baik.
Bahwa kita dengar juga kemarin juga mengalami insiden buruk ya.
Di terkait geopolitik ada teror yang juga terjadi di sana.
Tapi paling tidak secara ekonomi, Turki adalah contoh menarik ketika kita akan melakukan redenominasi.
Tapi apakah ada yang gagal? Banyak.
Kita lihat, Rusia pernah gagal.
Korea Utara gagal.
Kemudian Zimbabwe gagal.
Dan kemudian Ghana juga gagal, Indonesia juga.
Saya mulai dari Ghana misalnya.
Ghana ini ketika melakukan redenominasi itu inflasinya sedang tinggi-tingginya.
Tahukah Anda pasca redenominasi langsung naik cukup signifikan.
Kita lihat ya bahwa inflasinya itu naik sangat signifikan.
Untuk Ghana pasti dia melakukan redominasi.
Selanjutnya tidak hanya itu.
Transaksinya itu melalui uang.
Jadi sehingga ketika itu dipangkas.
Dan tidak hanya itu loh.
Ghana itu 2 tahun setelah dia melakukan redenominasi sampai 2 tahun setelah implementasi redenominasi.
Pemerintah tidak kunjung mengeluarkan, menerbitkan uang ataupun juga uang kertas ataupun uang mata uang yang baru.
Yang sudah menyesuaikan dengan redominasi yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Kemudian transaksi tunai di Ghana juga ternyata lebih dominan dibandingkan transaksi melalui perbankan.
Hal ini juga tampaknya diperparah.
Karena pemerintah Ghana itu belum mengganti mata uang mereka yang tadi saya sebutkan.
Sehingga faktor-faktor itu semakin memperburuk kondisi Ghana.
Sehingga Ghana tercatat sebagai negara yang gagal melakukan implementasi.
Saya bergeser ke negara kita sendiri.
Kita refreshing sejarah bagaimana Indonesia sebenarnya pernah melakukan juga redenominasi.
Kebijakan redenominasi sempat gagal pada tahun
Kita pernah melakukan hal tersebut.
Hal ini terlihat pada tahun 1960 misalnya, Indonesia mengalami hiperinflasi yang sangat tinggi.
1.136%. Ini sejarah buruk dan jangan sampai terulang lagi ya harusnya.
dan kita tahu juga bahwa sebelumnya pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh hingga seribu sembilan ratus lima puluh sembilan
Indonesia pernah melakukan sanering.
Jadi sanering itu tidak, saya jelaskan sedikit, sanering itu tidak sama dengan redenominasi.
Benar, ini tidak sama.
Karena kalau untuk redenominasi dia hanya mengurangi ataupun memangkas angka nol di belakangnya.
Kalau Sanering itu jelas-jelas memotong.
Memotong nilainya sehingga ini juga bisa memotong daya beli masyarakat.
Jadi yang harusnya harganya.
jadi harga rumah kita saat ini misalnya rp dua juta

Karena memang nilainya, sak-sak nilainya itu semua dipotong.
Ini berbeda sanering dan redominasi.
Tapi Indonesia pernah melakukannya mana?
Kita punya sejarah kelam ekonomi dan kita tidak boleh balik lagi ke sana.
Kita pernah gagal melakukan sanering.
Kita juga gagal melakukan redenominasi.
Meskipun saat ini fundamental ekonomi Indonesia diakui menjadi salah satu yang terbaik di dunia.
Tapi ingat, berhati-hati ketika akan mengimplementasikan sebuah kebijakan.
Kemudian juga sebuah program.
Karena harus ada hitung-hitungan yang cukup tinggi.
Ada beberapa syarat yang harus dimiliki ketika kita akan melakukan redenominasi.
Ini adalah syarat mutlak yang harus dimiliki sebuah negara ketika pemerintahnya memutuskan akan melakukan pemotongan angka.
Ataupun juga pemangkasan angka digit di nilai tukarnya.
Kita lihat rencana yang matang.
Sudah pasti tidak bisa tidak harus dilakukan.
bank indonesia menyatakan sudah mengajukan ini dari tahun dua ribu

Tapi sampai saat ini prolegnas 2017 pun belum dimasukkan.
Artinya harus ada lagi yang harus diyakinkan.
Angka-angka yang memang cukup relevan, signifikan, dan meyakinkan bahwa memang kita pantas dan sudah sangat butuh untuk melakukan redominasi.
Lalu kemudian adalah kondisi fundamental ekonomi yang kuat.
Fundamental ekonomi yang kuat, jangan lupa ini sangat berkaitan dengan inflasi.
Fundamental ekonomi, orientasi ataupun juga indikator utama adalah.
Salah satu yang terbaik di dunia setelah Tiongkok, kemudian juga India.
Tapi ingat, volatilitas pasar global masih belum pasti.
Lalu kemudian kita lihat tren inflasi harus turun.
Kita ya, kita sudah turun.
Dari target yang ditetapkan Bank Indonesia 4 plus minus 1%.
Artinya apa? Di bawah.
Jadi untuk tren inflasi menurun, cek.
Kondisi fundamental ekonomi kuat, cek.
Oke, kita bisa masuk di sana.
Kemudian nilai tukar yang stabil, relatif stabil.
Tapi ingat, kita sedang memasuki sebuah equilibrium baru ataupun titik keseimbangan baru.
Karena rupiah saat ini.
Ada di 13.300-an.
Dan apakah rupiah cukup stabil?
Kita tahu bahwa ada beberapa kepastian global yang akan menyeret nilai tukar rupiah.
Kita harus benar-benar memperhitungkan apakah moneter kita cukup kuat untuk membentengi hal tersebut.
Lalu kemudian jangan lupa defisit anggaran pemerintah.
Defisit itu adalah kekurangan yang harus ditambal dengan utang.
Utang ada banyak cara, menerbitkan obligasi salah satu caranya.
Atau menambah hutang baru.
Masih di bawah, tapi kita terancam di sini.
Salah satu alasan tax amnesty dilakukan karena pemerintah tahu persis likuiditas sedang membutuhkan dana.
Ataupun juga anggaran sedang membutuhkan dana.
Karena likuiditas sedang berebut saat ini di seluruh dunia.
Jadi di sini yang kita harus memiliki sebuah pertanyaan ketika kita akan melakukan redenominasi.
Rencana matang, kondisi fundamental ekonomi kuat.
Tren inflasi menurun, nilai tukar stabil.
Oke, kita anggap ini semua sudah bisa memenuhi syarat.
Tapi jangan lupa ada satu ini.
Defisit anggaran pemerintah harus turun.
Ke depan 2015, 2017 kita tahu bahwa anggaran pemerintah membutuhkan likuiditas yang besar.
Ada banyak cara yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Tapi memang redenominasi menjadi hal menarik untuk kita bahas.
Dia selalu wacananya muncul kemudian akhirnya hilang.
Yang kita tahu kita mempertanyakan konsistensi dan juga komitmen pemerintah.
Baik dalam ini bank sentral ataupun pemerintah.
Untuk apa sebenarnya?
Urgensinya apa kita melakukan redenominasi?
Dan kalaupun sudah kemudian terjadi, kita berharap semuanya bisa dipercepat.
Implementasinya dalam posisi ideal.
Sehingga redenominasi tidak berhenti hanya menjadi sebuah basa-basi.